Halo Sobat Rupiah, berbagi THR dengan sanak saudara menggunakan uang rupiah baru.
Sudah menjadi tradisi bagi masyarakat Indonesia khususnya di momen Lebaran.
Serambi merupakan bentuk kepedulian Bank Indonesia dalam mendukung Hari Besar Keagamaan Nasional.
HBKN, dan wujud perhatian untuk memenuhi kebutuhan uang rupiah di masyarakat.
Nah, seperti yang Sobat Rupiah bisa lihat di belakang sini,
Terlihat antusiasme masyarakat dalam meramaikan program Semarak Rupiah Ramadan dan Berkat Idul Fitri atau Serambi 2019.
Khusus untuk Lebaran sih biasanya rutin sih setiap tahun.
Kan ada keluarga ya, terutama yang masih kecil-kecil itu biasanya seneng.
Dengan uang baru itu, pride-nya kan beda ya Mas ya.
Dengan kita membagikan nominalnya berapapun, kasarannya begitu.
Masuk ke situsnya kalau sekarang ya, kalau biasanya kan tinggal ke bank doang.
Infonya kurang juga kan, nggak setiap hari cek IG dan lain-lain gitu aja sih susahnya.
Yang saya alami sih enggak, karena tinggal daftar online gitu kan, langsung dapet barcode-nya.
Terus tadi datang ke sini diverifikasi.
Terus tinggal antri langsung dikasih, jadi nggak ada kesulitan.
Sementara kalau udah balik ke kampung halaman itu akan lebih susah lagi gitu.
Mau nggak mau makanya lebih prefer untuk menukarkan uang di sini.
Cepet-cepetan gitu kan dari pagi, harus cepet pagi gitu.
Apalagi kan kalau kerja paling jam istirahat doang bisanya.
Seru sih, apa namanya, nggak sesusah tahun lalu.
Karena waktu itu tahun lalu nukernya langsung ke bank gitu.
Kalau ini kan emang udah dipaketin kayak gitu kan, jadi kita sesuai dengan kebutuhannya gitu.
Yang menukarkan banyak banget saat itu, jadi nunggunya lama banget.
Nyampe kepikiran mau beli minum sih.
Mungkin lebih ke tiba-tiba ada kenal orang gitu ya.
Dari datang ke sini ngomong-ngomong sama orang lain ternyata dari satu daerah yang sama.
Kalau sarannya sih mungkin kuotanya lebih banyak juga ya.
Terus titik tempat, apa namanya, tempat penukarannya diperbanyak juga gitu kan.
Paling kuotanya diperbanyak karena kemarin masih banyak yang belum kebagian kuota gitu kan.
Terus linknya agak susah diakses yang untuk belakangan ini, awal-awal sih cepat.
Tempat untuk menukarkan lebih dekat lagi dengan banyak orang, masyarakat, itu akan lebih gampang.
Mungkin yang pertama dari sisi
Tellernya atau yang menyediakannya ditambah.
Karena dilihat di sini kan peminatnya juga banyak.
Secara online kan cuma dibatasi berapa gitu ya.
Mungkin bisa diberi tambahan lagi untuk kadang beberapa jenis mata pecahan.
Berapa itu lebih diminati daripada yang pecahan yang lain.
Dari waktu ke waktu, penukaran uang di kas keliling Bank Indonesia
Menjadi solusi yang mudah diakses bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Nah, dari cerita-cerita yang sudah disampaikan oleh Sobat Rupiah tadi,
Bisa kita lihat dampak dan juga manfaat dari adanya kas keliling di Serambi 2024 ini.
Memfasilitasi dari kebutuhan keuangan menjelang Lebaran.
Semoga layanan ini dapat terus berkembang dan juga memberikan manfaat yang lebih luas.
Bagi masyarakat Indonesia ya Sobat.